Jurnal ilmiah terkemuka Nature pada 5 Agustus 2020 lalu mempublikasikan prediksi ilmiah.
Dari beberapa ilmuwan yang berasal dari berbagai perguruan tinggi di dunia.
Bahwa COVID-19 akan menjadi penyakit endemik.
Artinya virus SARS-CoV-2 akan terus beredar dan hidup di tengah masyarakat.
Layaknya penyakit endemik lainnya, seperti influenza, tuberkulosis, dan demam berdarah.
Ahli pandemi dari Griffith University di Queensland, Australia, Dicky Budiman mengatakan,
COVID-19 memang sulit untuk dimusnahkan seketika karena beberapa faktor.
Di antaranya banyak penderita yang tidak bergejala, serta kecenderungan cepatnya virus bermutasi.
Sehingga muncul beberapa varian virus baru.
Hal inilah yang memperkuat analisa para ahli, COVID-19 akan menjadi penyakit endemik.
Ini adalah satu fenomena yang serius yang artinya bahwa keinginan manusia.
Untuk menghilangkan secara tuntas COVID-19 ini sulit. Sulit.
Kalau mengendalikan ya dalam status terkendali, iya.
Dan itulah sebabnya kenapa kecenderungannya nanti memang akan menjadi penyakit endemik.
Kalau penyakit itu menjadi endemi, sebetulnya artinya ada pesan pentingnya begini.
Bahwa penyakit itu sudah tidak menjadi satu wabah raya.
Bukan kalau pandemi itu wabah raya. Satu itu.
Di sekitar kita seperti halnya flu itu, atau seperti halnya demam berdarah.
TBC malah itu penyakit endemi.
Diki menambahkan masyarakat harus paham saat pandemi berubah menjadi endemi.
Bukan berarti COVID-19 berakhir.
Karena status pandemi melekat pada kondisi beberapa negara dan wilayah yang terdampak.
Apabila tren pengendalian COVID-19 semakin membaik,
Diikuti dengan keberhasilan vaksinasi.
maka status pandemi baru akan dicabut oleh
Badan Kesehatan Dunia WHO.
Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman Amin Subandrio mengatakan,
Seiring waktu, semakin banyak orang terinfeksi.
Maka secara alami akan terbentuk herd immunity atau kekebalan massal.
Meski belum diketahui berapa lama siklus kekebalan itu akan bertahan.
Imunitas yang terbentuk ini diharapkan menyebabkan virus SARS-CoV-2 tidak akan betah.
Berada di dalam tubuh manusia.
Tapi bukan berarti virusnya hilang sama sekali.
Ketika di tubuh manusia sudah bukan merupakan tempat yang ideal lagi buat si virus.
Maka dia akan keluar, dia akan cari host baru.
Kemungkinan besar akan kembali ke hewan-hewan liar.
Nah, hewan liar itu ada di sekeliling kita kan ya.
Entah itu kelelawar atau binatang piaraan dan sebagainya.
Nah, mereka akan menetap di situ.
Tetapi tetap merupakan tanda petik ancaman.
Subandrio menambahkan masyarakat diharapkan tetap menjalankan protokol kesehatan.
Seperti menggunakan masker dengan baik dan benar,
Mencuci tangan di bawah air mengalir menggunakan sabun.
Dan menghindari kerumunan dengan menjaga jarak.
Karena pola kebiasaan ini menurut Subandrio
Masih akan tetap menjadi tatanan kenormalan baru.
Hingga beberapa tahun yang akan datang.
Meski pandemi COVID-19 sudah mereda dan berhasil dikendalikan.
Arman Helmi, Muhammad Iqbal, Jakarta.